Inilah salah satu paket order fiktif berupa 1 ton buah anggur.
Yang mengatasnamakan Titik Puji Rahayu, warga desa Jungsemi,
Kecamatan Kangkung, Kabupaten Kendal, Jawa Tengah.
Gadis berusia 20 tahun ini mengaku kerap menerima kiriman barang.
Yang tidak pernah ia pesan.
Peristiwa ini telah ia alami selama 2 tahun terakhir.
Sejak ia bekerja di Semarang hingga saat pindah ke Batam.
Barang-barang yang diterima hampir setiap hari ini pun.
Ia pernah dikirimi telepon seluler, lemari es, buah-buahan.
Hingga bahan bangunan seperti pasir dan batu bata.
Karena ia tak merasa memesannya.
Akhirnya Titik mengembalikan barang ke kurir atau pemilik barang.
Sampai sekarang masih.
Apa Mbak? Terakhir dikirimin apa?
Dari mana itu?
Yang kemarin yang terbaru Wonosobo.
Itu siapa, itu siapa.
Mau bunuh diri kalau ada orang datang.
Itu yang neror harus cepat-cepat dicekel.
Tangkap supaya tenang hidup anak kula sekeluarga lah.
Kasus teror ini masih dalam penyelidikan Satreskrim Polres Kendal.
Dengan mengumpulkan barang bukti dan meminta keterangan sejumlah saksi.
Prosesnya masih berjalan.
Masih kita lakukan penyelidikan untuk menentukan siapa pelakunya.
Selain itu, polisi juga telah melakukan penelusuran terhadap nomor-nomor ponsel.
Yang digunakan pelaku teror untuk memesan barang.
Saktio Dimas, Kendal, Jawa Tengah.